Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Mulai gerah dengan manuver politik Partai Amanat Nasional atau PAN.
Yang ingin bergabung mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Namun PAN mensyaratkan agar calon wakil presiden yang dipilih Prabowo adalah Erick Thohir.
Belakangan ini PAN gencar menyodorkan nama Erick Thohir untuk menjadi cawapres.
Terlebih, hingga saat ini PDIP belum menerima tawaran PAN agar Ganjar bersanding dengan Erick.
Ketua DPP PKB Indah Ditasari mengaku.
Takjub dengan manuver PAN yang dianggap masih pendatang baru di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Indah berpendapat pendatang baru sebaiknya tidak minta duduk di depan.
Tetapi di belakang karena naik belakangan.
Sementara itu, politikus Partai Gerindra Andre Rosiade
Yang meminta agar Prabowo berinisiatif menjembatani komunikasi antara Gerindra, PKB, dan PAN.
Untuk menyepakati duet Prabowo Erick Thohir dalam Pilpres 2024.
Andre optimis Prabowo Subianto dan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Akan segera duduk bersama dengan para pimpinan partai politik lain.
Yang berminat bergabung di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Untuk membahas calon wakil presiden yang akan mendampingi Prabowo dalam Pilpres 2024.

Di koalisi, ya harapan kita tentu teman-teman lain akan bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Komunikasi antara Gerindra dengan PAN tentu terus berjalan.
Gerindra dengan Golkar pun terus berjalan.
Nah, komunikasi kami ini pun kami laporkan.
Kami berikan informasi perkembangannya kepada teman-teman PKB.
Karena sekali lagi koalisi Gerindra dan PKB ini sangat solid ya.
Komunikasi kami dengan partai politik yang lain.
Terus kami sampaikan kepada teman-teman PKB.
Sekali lagi pengambil keputusannya Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Tapi seandainya ada partai lain yang bergabung.
Insya Allah ketua umum partai itu bersama-sama Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Akan duduk bareng untuk mendiskusikan siapa kandidat yang terbaik.
Jika nantinya PAN atau Golkar bergabung ke Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya,
Andre memastikan bahwa Prabowo dan Muhaimin akan membuka diskusi.
Pimpinan parpol tersebut dalam mencari kesepakatan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.